Memimpin di turnamen-turnamen BWF Super 1000.
Dimulai salah satunya dengan memimpin pertandingan di tingkat nasional.
Salah satunya Sirkuit Nasional A.
Menurut Koordinator Wasit dan Hakim Garis Sirnas Seri Banten Fahrul Faisal,
Keberadaan kompetisi semacam Sirnas sangat penting untuk menambah jam terbang wasit-wasit di daerah.
Oh, untuk Sirnas ini nasional A, apalagi ini untuk jenjang wasit yang jam terbangnya buat ditambahkan ya Pak.
Karena kan kita di sini masih menggunakan kebanyakan wasit-wasit daerah.
Ada dari Pemprov, wasit Pemprov dan wasit kabupaten.
Untuk nasionalnya hanya ada beberapa saja, Pak.
Jadi ya untuk jam terbang sangat bagus ini, Pak.
Karena kan di Banten juga terakhir kalau nggak salah itu 2017.
Pak, kalau untuk usia ya Pak ya.
Cuma tahun kemarin ada Sirnas juga, tapi Sirnas C.
Itu untuk dewasa.
Selain wasit-wasit muda, beberapa wasit nasional senior pun.
Ikut turun memimpin pertandingan di Sirnas A Seri Banten ini.
Salah satunya Dadang, wasit asal Cilegon yang berkategori nasional A ini.
Turun untuk berbagi ilmu dengan wasit-wasit muda.
Ajang untuk meningkatkan diri pasti karena di sini pertandingannya cukup padat.
Jadi kita diuji dari fisik, ke konsentrasi juga dan harus fokus gitu.
Nah, di sinilah ujian untuk para wasit yang muda-muda yang untuk mau jadi nasional itu di sini ujiannya.
Jadi bisa menambah ilmunya perwasitannya di sini.
Saking padatnya pertandingan, jadi kita harus benar-benar siap
Dari pagi sampai malam tuh siap terus, nggak ada kata loyo gitu.
Kehadiran wasit-wasit senior ini pun diakui kontribusinya dalam membantu wasit-wasit junior.
Ataupun hakim-hakim garis yang ingin naik level menjadi wasit.
Kita contoh dari wasit, kita bisa nanya-nanya kan ke yang udah yang jadi wasit.
Di sini juga ada wasit nasional kan ya.
Di sini juga.
Sharing sama wasit.
Hakim garis lainnya, Irfan berharap kompetisi selevel sirkuit nasional A dapat semakin sering digelar di Banten.
Untuk karir mudah-mudahan dengan sering adanya event seperti ini mungkin banyak membutuhkan petugas-petugas baru ya.
Karena mungkin dari daerah itu akan diambil salah satu untuk naik ke tingkat nasional.
Maaf.
Diharapkan, perangkat-perangkat pertandingan yang bertugas di BNI Sirkuit Nasional A Seri Banten dapat naik level ke jenjang Asia, bahkan dunia.
Diego Basro, Andika Suramanto, Serang, Banten.